Nah, kini masih ada tentang satwa, tapi untungnya lebih gembira ya kabarnya.
Datang dari Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam di Riau dan juga dari Balai Taman Nasional Tesso Nilo dan Taman Nasional Way Kambas.
Apa itu? Salah satu gajah di Taman Nasional Tesso Nilo bernama Lisa telah melahirkan anak ketiganya pada 1 Juni kemarin di wilayah Resort Air Hitam.
Desa Lubuk Kembang Bunga, Taman Nasional Tesso Nilo.
Anak gajah berkelamin betina itu lahir dengan bobot sebesar 119 kg pada Rabu pukul 3.30 waktu Indonesia Barat.
Kita lihat kondisi bayi gajah untungnya dalam keadaan sehat bersama induknya dan semoga terus sehat ya. Ya.
Namanya siapa ya? Kalau ibunya namanya Lisa, anaknya perempuan juga nih, belum dikasih nama seperti.
Belum. Kalau laki mungkin Navito nanti.
Ya, pemirsa, sebelumnya pada tanggal 29 Mei, tepatnya pada hari Minggu malam pukul 19.30 waktu Indonesia Barat, telah lahir anak gajah betina.
Dari induk gajah yang bernama Suli. Kali ini di Taman Nasional Way Kambas, Lampung.
Induk dan anak gajah ini dalam keadaan sehat dan normal.